Jika rivalnya melakukan deklarasi, Gubernur DKI Jakarta hari ini memilih bermain bola di sela kunjungan kerjanya.
Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok bermain bola di sela-sela acara peresmian ruang publik terpadu ramah anak di Cipinang, Jakarta Timur.
Warga Jalan Swadaya Cipinang dapat menikmati serunya berolahraga dengan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Menurut Ahok, ruang terpadu ramah anak memiliki lapangan futsal berstandar internasional dan diharapkan bisa dinikmati warga.
Ini udah nggak tahu keseberapa kali nih, pokoknya kita ada 63 yang jalan.
Cuma kan giliran untuk diresmikan.
Saya kira ini sangat baik dan ini standar futsalnya juga standar internasional.
Ini futsalnya bagus.